Masih berikutnya, Saudara, ditinggal tarawih, 6 rumah dimaling.
Rumah warga dibobol maling saat ditinggal ibadah sholat tarawih.
Salah satu korban bahkan alami kerugian sampai puluhan juta rupiah.
Betapa terkejutnya warga Depok saat mendapati rumahnya dalam kondisi berantakan usai dibobol maling.
Pencuri datang dan beraksi di rumah mereka saat para pemilik rumah tengah pergi ke masjid menunaikan sholat tarawih.
Maling telah mengacak-acak seluruh isi kamar dan menggondol sejumlah perangkat elektronik seperti laptop, jam tangan, hingga uang tunai.
Anehnya, aksi pencurian pada hari itu tak hanya terjadi di satu rumah saja.
Tak tanggung-tanggung, maling menyatroni 6 rumah sekaligus.
Setelah kami melaksanakan sholat Isya dan Taraweh.
Pulang dari tempat tugas, yaitu dari musola, kurang lebih pukul 21.15.
Lebih saya mendapati rumah kami ini pagar depan sudah terbuka dengan gembok hilang dan slotnya itu udah copot.
Uangnya itu yang raib, uangnya itu udah hilang.
Seperti itu. Kemudian saya melihat juga, saya tanya istri saya, laptop gimana?
Ternyata laptop kami, laptop saya dan istri saya, Lenovo, dua-duanya sudah hilang.
Nggak ada, beserta tas dan casnya semua semua situ.
Kemudian saya cek lagi, coba di kamar kakak, ternyata notebook.
Para korban menyayangkan kurangnya pengawasan lingkungan sehingga maling bebas beraksi.
Apalagi tidak ada CCTV terpasang di sekitar rumah warga.
Warga sudah melaporkan peristiwa ini ke pengurus lingkungan untuk diusut.
Korban juga berencana melaporkan kejadian ini ke polisi.